Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menetapkan Wali Kota Madiun Bambang Irianto sebagai tersangka dugaan korupsi pembangunan Pasar Besar Kota Madiun senilai 76 miliar rupiah.
Namun Irianto membantah jika dirinya telah melakukan korupsi.
Menyusul ditetapkannya sebagai tersangka rumah pribadi Wali Kota Madiun, Bambang Irianto, Senin siang digeledah petugas Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Dengan pengawalan ketat, sejumlah petugas KPK tampak melakukan pemeriksaan semua aset yang dimiliki Wali Kota Madiun.
Sebelumnya petugas KPK juga melakukan penggeledahan di kantor Wali Kota Madiun di Jalan Pahlawan.
Penggeledahan ini terkait dugaan korupsi pembangunan pasar besar Kota Madiun senilai 76 miliar rupiah.
Usai penggeledahan, Bambang membantah jika dirinya telah melakukan penyelewengan terhadap dana pembangunan pasar besar Kota Madiun.
Kedatangan petugas KPK hanya ingin.
Mengklarifikasi dan mengumpulkan data-data proyek pembangunan pasar.
Harus punya file dong. Seperti diketahui, kasus penyelewengan dana pembangunan Pasar Besar Kota Madiun sempat ditangani Kejati Jawa Timur tahun 2000.
Namun tak kenapa kasus tersebut tidak berlanjut.
KPK kemudian mengambil alih kasus ini dan kini menetapkan Bambang Irianto sebagai tersangka.